Gue dari tadi merhatiin Askara jadi gak ngeh.
Ini masalah acaranya udah mau dimulai lagi.
Masa gak ada Mas Al sih?
Aku telepon deh.
Aduh, nggak diangkat lagi, Mir.
Ke mana ya Mas Al?
Nanti kalau misalkan.
Kalau misalkan ada Reina terus Reina nggak.
Kenapa ingatan saya belum juga kembali, ya Allah?
Mungkin kebahagiaan keluarga saya akan semakin lengkap.
Kalau saya sudah mengingat semuanya lagi.
Terutama terkait Andin.
Tapi melihat Rena bahagia hanya karena saya antar pakai motor.
Hati saya itu rasanya senang sekali.
Kenapa saya nggak bisa mengingat momen-momen bahagia dengan mereka, ya Allah?
Supaya kau bisa mendekat dan kembali menjadi nyaman.
Masa ya harus seperti dulu lagi?
Apa aku harus bikin surat perjanjian?
Gemes banget. Mas, mas, mas. Ini Rena. Kakak Rena. Harus difoto nih. Itu Kakak Rena, Kakak Rena. Oh.
Gemes banget, Mas.
Gemesan anaknya atau ibunya?
Encusnya juga.
Ih, gemes banget.
Udah? Cepet. Kita masuk duluan ya, kita masuk duluan.
Mama sama papa akan selalu mendukung kamu apa pun yang terjadi.
Ada deh, nanti aku bikin akunnya.
Aku takut, Juana.
Dia gugup kayaknya.
Yaudah, kamu tunggu di sini ya, biar Miss kejar Rena.
nanti selalu buka sayangnya
Tahu kok kamu gugup.
Di sini Miss mau bantu kamu buat nenangin.
Ini Pak, Reina sepertinya nervous deh.
Yaudah Pak, saya tinggal dulu ya.
Anak cantiknya papa kenapa?
Aku gak mau tampil, Pa.
Kenapa nggak mau tampil?
Aku takut gak bagus, Pa.
Belum dicoba kok udah mikir nggak bagus.
Tapi kalau hasilnya nggak bagus gimana?
Ya serahin semua sama Allah.
Karena menentukan hasil akhir itu Allah.
Yang penting Renanya udah usaha.
Udah berusaha semaksimal mungkin.
Memberikan yang terbaik.
Yang penting nanti di atas panggung.
Gak usah mikirin yang aneh-aneh.
Tapi banyak yang liatin aku, Pa.
Kalau yang banyak liatin Rena.
Karena kan mereka menonton.
Rena gak usah mikirin itu.
Anggap aja orang-orang yang di depan itu nggak ada.
Jadi nggak usah dipikirin.
Rena happy aja sama teman-teman.
Kayak main biasa.
Nih papa kasih tahu.
punya rasa gugup
Punya rasa gugup.

Yang wajar, sayang.
Bagaimana cara kita mengatasi hal tersebut.
Gimana caranya, Pa?
Gak usah terlalu difikirin.
Rena naik ke panggung.
Yang Rena pikirin adalah.
Seperti Rena bermain sama teman-teman Rena yang lain.
Di sekolah sering main kan?
Sering ngobrol sama teman-teman kan?
Ya udah, itu aja.
Nggak usah mikirin.
Gak usah ngelihat orang yang ada di depan yang nonton Rena dan teman-teman.
Papa dan Mama.
Akan selalu doain Reina.
Tapi Papa jangan pergi dulu ya dari sini.
Ih, seru banget makannya.
Mas Al mana ya?
Gue dari tadi merhatiin Askara jadi gak ngeh.
Ini masalah acaranya udah mau dimulai lagi.
Masa gak ada Mas Al?
coba telfon dulu ya
Aduh, gak diangkat lagi, Mir.
Nggak diangkat ya?
Mana ya Mas Al?
Terus Rena ngeliat ada papanya di sini.
Nanti dia kecewa dong.
Mana ya Pak Bos ya?
Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari sekalian.
Tiba saatnya kita akan menyaksikan drama putra-putri kita tercinta.
Dunia acara udah mau mulai, Mas Al kok belum ada ya?
Ke mana ya dia?
Gue pasti cari deh tuh Pak Bos.
Baiklah, kita sambut.
Pentas drama.
di sebuah hutan
Alkisah, di sebuah hutan, pohon-pohon dan binatang-binatang yang tinggal di dalamnya.
Bisa berinteraksi satu sama lain.
Angin yang bertiup sepoi-sepoi.
Menggerakkan daun-daun.
Beristirahat di bawah pohon karena sejuk.
Singa sang raja hutan pun tertidur di bawah pohon.
Mas, kamu di mana sih, Mas? Semangat Rena, semangat ya. Ayo. Sang raja hutan tidur nyenyak di bawah pohon.

Sang singa si raja.
Ketakutan sampai tidak sadar.
Kalau sang harimau mendekat. Karena tidurnya yang terganggu, singa pun menjadi marah.
Hei, kenapa kamu mengganggu tidur saya? Saya kan raja hutan.
Saya raja hutan.
Oke, mari kita buktikan.
Singa dan harimau pun mulai bertarung.
Mereka saling mengejar satu sama lain.
Aduh, daunku tercabik-cabik.
Gak apa-apa pohon, nanti akan tumbuh lagi.
Karena sibuk berkelahi untuk menentukan siapa yang pantas menjadi raja hutan.
Sang singa dan harimau sampai tidak sadar kalau ada raksasa yang menghampiri mereka.
Ya ampun. Aduh, Pak, kenapa?
Sekarang giliran Bapak.
Banget, Bu.
Nggak bisa lanjut nih.
Sebentar, sebentar saya lihat dulu ya.
Sakit banget, Pak.
Ini kayaknya kena ankle-nya deh.
Cuman susah buat masuk pasti, susah buat jalan.
Aduh, gimana dong, Pak? Siapa yang jadi raksasa?

Aksa sudah berada di